Siap Yang Mulia, Sahroji dari.
Bawaslu Provinsi DKI Jakarta.
Anggota Divisi Hukum dan Diklat.
Yang sama-sama kita hormati Ketua dan anggota.
Majelis Pemeriksa Mahkamah Konstitusi yang kami muliakan.
Kemudian pemohon dan termohon.
Pihak terkait dan pimpinan kami dari Bawaslu Republik Indonesia.
Terkait dengan Provinsi DKI Jakarta.
Akan menyampaikan beberapa hal.
Sebagaimana terdapat dalam permohonan pemohon.
Yaitu terkait dengan adanya kegiatan.
Kegiatan yang ada di Pondok Pesantren Luhur Ats-Tsaqofah.
Yang pertama kami akan menyampaikan terkait dengan.
Kegiatan deklarasi Desa Bersatu.
Bahwa pada tanggal 19 November 2000.
Memang dilaksanakan kegiatan deklarasi Desa Bersatu.
Atau Silatnas Desa Bersatu.
Kami pada tanggal 22 November.
Mendapatkan surat perintah dari Bawaslu RI.
Terhadap kegiatan silaturahmi nasional.
Selanjutnya kami melakukan penelusuran.
Penelusuran awal dilakukan oleh Bawaslu Kota Jakarta Pusat.
Yang dilakukan adalah mendatangi lokasi acara.
Menanyakan data-data terkait dengan pelaksanaan kegiatan tersebut.
Namun dari Bawaslu Kota Jakarta Pusat.
Tidak mendapatkannya karena pada saat itu.
Kemudian pada tanggal 23 November.
Salah satu pelaksana atau peserta.
Di Jalan Janur 2 Kebonjeruk.
Setelah didatangi oleh Bawaslu Jakarta Pusat.
tanggal dua puluh tiga dan tanggal dua puluh dua dan dua puluh dua
Kemudian pada tanggal 28 November.
Kemudian kami mendapatkan beberapa data.
Yang kantornya tidak digunakan.
Kemudian ada satu lagi Abdesi.
Nah, kita ketemu dengan pengurus.
Yang ada yang Abdesi yang di Cipete.
Ternyata Abdesi ini tidak ikut.
Nah, kemudian kami minta data-data lagi.
Data-data terkait dengan deklarasi.
Dan bertemu dengan ketuanya.
Yang memang ketuanya mengakui.
Bahwa dia adalah salah satu peserta.
Singkat cerita, setelah kami melakukan.
Kemudian sampai dengan tanggal 4 Desember.
Kami kemudian dalam rapat pleno.
Menyatakan temuan dugaan pelanggaran.
Nah, temuan dugaan pelanggaran ini.
Karena yang pidana sudah masuk di RI.
Kami fokus ke pelanggaran administrasi.
Ada laporan terhadap kasus tersebut.
Oke, lanjut yang bagian DKI bagaimana?
Baik, setelah kami membuat temuan.
Kemudian kami melakukan proses kajian klarifikasi.
Nah, kemudian barulah diketahui bahwa.
Pelaksanaan deklarasi desa bersatu.
Itu dilakukan oleh 8 organisasi.
Keterangan pihak-pihak yang kami.
Minta keterangan ternyata memang.
Beberapa yang terlibat adalah.
Dan kepala desa yang sudah.
Nah, kemudian kita coba mencari.
Beliau Ketua DPN PPDI.
Nah, ini tercatat sebagai perangkat desa aktif.
Beliau bertugas di Kepala Dusun Desa Guntur di Jawa Tengah, Boyolali. Jawa Tengah.
Kemudian yang satu lagi Bapak Irawadi.
Pak Irawadi ini Ketua Asosiasi Desa Seluruh Indonesia.
Ini terindikasi awal sebagai kepala desa aktif di sekitar Tangerang, lokasi Tangerang.
Namun disinyalir informasinya beliau juga mendaftar sebagai calon anggota DPD.
Nah, kemudian kami melakukan klarifikasi dan sebagainya.
Sehingga hasil akhir kami adalah bahwa kegiatan deklarasi.
Desa Bersatu kami putuskan melanggar ketentuan peraturan perundang-undangan lainnya.
Jadi pelanggaran terhadap peraturan perundang-undang lainnya.
Yaitu terkait dengan Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2014 tentang Desa.
Pada pasal melanggar pasal 29 dan pasal 51.
Kita tidak menemukan pelanggaran tersebut.
Siapa yang dikenakan sanksi siapa?
Ini karena memang yang terbukti Widi Hartono sebagai perangkat desa aktif.
Kemudian Irawadi yang dia kepala desa kemudian mencalonkan DPD.
Dan yang lain tidak diketahui namanya.
Karena memang susah mendapatkan datanya.
Sehingga kami akhir dari kajian kami adalah.
Menyampaikan rekomendasi kepada Kementerian Dalam Negeri.
Untuk dilakukan pembinaan terhadap.
Atau untuk dilakukan penanganan pelanggaran sesuai dengan ketentuan Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2014.
Kedua orang dan kepala desa yang.
Dan kepada asosiasi-asosiasi yang memang terlibat dalam.
Diberi pembinaan atau diberi sanksi?
Kita rekomendasinya dilakukan penanganan pelanggaran sesuai dengan ketentuan.
Ya nanti selanjutnya kan kita serahkan kepada Kementerian Dalam Negeri.
Ada saudara kemudian monitor.
Kami sudah monitor komunikasi, namun memang belum mendapat jawaban.
Nah, sampai sekarang kita juga masih monitor.
Terkait dengan tindak lanjut rekomendasi kami tersebut.
Oke, kemudian apa lagi untuk DKI?
Kemudian yang kedua terkait dengan kegiatan Car Free Day di Jalan Thamrin.
Bahwa kegiatan Car Free Day itu memang terjadi dilakukan pada tanggal 3 Desember 2023.
Di mana dalam Car Free Day tersebut.
Sesuai dengan informasi media dan juga data penelusuran yang kami lakukan.
Itu ada pembagian susu merek Greenfield kepada warga yang hadir di kawasan CFD tersebut.
Bahwa terkait dengan tindak pidana.
Memang ada laporan kepada Bawaslu RI yang kemudian pada tanggal 27 Desember.
Sudah diterbitkan surat pemberitahuan tentang status laporan.
Di situ keputusan Bawaslu RI terkait nomor laporan 001 12 tahun 2013.
Tidak memenuhi unsur unsur pelanggaran tidak pidana pemilu.
Nah, kemudian memang karena ada kegiatan yang CFD ini terkait dengan aturan.
Peraturan Gubernur Nomor 12 Tahun 2016 tentang pelaksanaan Hari Bebas Kendaraan Bermotor.
Nah, di situ ada di pasal 7 yang melarang, pasal 7 ayat 2 yang melarang kegiatan tersebut.
Nah, kemudian Bawaslu Kota Jakarta Pusat.
Ya, ini penanganannya dilakukan oleh Bawaslu Kota Jakarta Pusat.
Melakukan penelusuran terhadap kegiatan tersebut.
Kemudian setelah melakukan penelusuran.
Hasil akhirnya adalah tadi.
Bahwa tindakan membagikan susu di
Wilayah bebas kendaraan bermotor.
Itu tidak sesuai dengan Pergub nomor 12 tahun 2016 pasal 7 ayat 2.
Yang menyatakan HBKB atau Hari Bebas Kendaraan Bermotor.
Tidak boleh dimanfaatkan untuk kepentingan partai politik.
Dan sara serta orasi ajakan yang bersifat menghasut.
Jadi di situ hanya kita menemukan adanya kegiatan politik.
Tetapi tidak menemukan adanya kegiatan kampanye.
Kita kemudian merekomendasikan dugaan pelanggaran tersebut.
Kepada PC Gubernur DKI Jakarta.
Yang memang menerbitkan Pergub 12 tahun 2016.
Untuk ditindaklanjuti sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Kami masih koordinasi terkait dengan tindak lanjutnya.
Yang menyatakan bahwa memang tidak ada pemberitahuan.
Karena kegiatan tersebut hanya silaturahmi.
Kemudian informasi dari pihak-pihak yang ada di Pondok Pesantren Nurul As-Saqofah.
Tidak dilakukan tindakan kampanye.
Memang ada pembagian yang.
Yang berbentuk Naruto dan juga buku bola dunia.
Informasi dari pihak pondok pesantren tidak ada kegiatan kampanye.
Sehingga karena tidak ada kegiatan kampanye.
Kami tidak menindaklanjuti hasil penelusuran kami.
Apa mereknya, kemudian gantungan kunci.
Jangan pakai buku pun itu Bapak sudah.
Yang disampaikan oleh Bawaslu DKI Jakarta.
Jadi di dalil pemohon nomor.
Itu dikatakan begini dalilnya.
Bawaslu tidak efektif dalam menyelesaikan pelanggaran yang dilaporkan kepadanya.
Berbagai laporan penyelenggaraan yang diadukan terhadap pasangan calon nomor urut 2.
Dan Partai Gerindra tidak diproses secara layak oleh Bawaslu.
Itu ya bukti permohonannya, bukti P23 dan bukti P3.
Kemudian banyak keterangan yang dilakukan telah direspon oleh Bawaslu atas dalil itu.
Kemudian terakhir ada kesimpulan begini.
Meskipun Bawaslu menyatakan tidak terdapat pelanggaran terhadap undang undang pemilu.
Namun Bawaslu melalui rapat.
Pleno memutuskan untuk melaksanakan penelusuran.
Melalui Bawaslu Provinsi DKI Jaya.
Berdasarkan surat Bawaslu nomor 898 dan seterusnya tanggal 22 November 2022.
Oleh karena Bawaslu memandang perlu untuk memastikan ada atau tidaknya pelanggaran.
Gimana itu Pak Ketua Provinsi Bawaslu?
Tadi sudah kita sampaikan terkait dengan surat 89.
Instruksi untuk melakukan penelusuran, Bawaslu DKI Jakarta sudah melakukan hal tersebut.
Melakukan penelusuran terhadap kegiatan deklarasi desa bersatu.
Dan ditemukan adanya pelanggaran terhadap peraturan perundang-undangan lainnya.
Yang sudah kita rekomendasikan kepada Kementerian Dalam Negeri.
Terus kemudian yang berikutnya.
Yang ada laporan 15 Januari 2025.
Yang pada pokoknya kesimpulannya sehingga laporan tidak diregistrasi.
Karena tidak memenuhi syarat material bukti PK 14.
Ini soalnya yang nulis Bawaslu sendiri.
Ini yang kita telusuri dan kita perdalam di bukti ini.
Gimana Pak Ketua Bawaslu RI?
Laporan 012 yang mulia tanggal 15 Januari atau?
Ini berkaitan dengan laporan dengan kutipan kalimat capres nomor urut 2.
Prabowo Subianto mengatakan saudara ada yang pula menyinggung punya tanah air berapa.
Punya tanah ini dia pinter atau goblok sih gitu.
Jadi laporan itu pelapor menyatakan pernyataan tersebut merupakan perbuatan menghasut.
Oke.
Bawaslu tidak melihat ada dampak yang menyebabkan orang melakukan perbuatan tersebut sehingga laporan ini tidak kemudian.
Jadi ada yang mengatakan memenuhi syarat formil tapi tidak memenuhi syarat material begitu.